Koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Kabupaten Pandeglang, Banten.
Roni, adakah informasi terkait dengan jumlah korban yang berhasil dievakuasi maupun korban selamat di Kota Pandeglang sendiri?
Apakah memang ada perubahan cukup signifikan dari korban meninggal dunia 373 orang yang dilansir oleh BNPB hingga Senin sore kemarin? Ya, selamat pagi Yuda. Saat ini kalau untuk melihat posisi saat ini saya ada di Hotel Mutiara Carita, di mana saat ini proses pencarian masih terus dilakukan. Bila kemarin kalau kita lihat
Tempat ini menjadi lokasi yang juga dipantau oleh Presiden Joko Widodo dan hari ini masih dilakukan proses evakuasi. Tadi saya sempat melihat ada sejenis briefing seperti itu yang dilakukan.
Dilakukan oleh personil gabungan yang nantinya akan melakukan pencarian di sekitar radius beberapa ratus meter dari lokasi ini.
Saya langsung saja berbincang dengan Letu Rudi Hartono. Selamat pagi, Pak Rudi.
Selamat pagi, Pak.
Pak Rudi, pencarian hari ini fokusnya di Hotel Mutiara ini di mana, titik mana saja, Pak?
Jadi untuk fokus hari ini kita pencarian di Hotel Mutiara ini karena sektornya cukup luas juga.
Mungkin sekitar 2 hektaran.
Ini rumahnya juga banyak.
Ada 17 orang, 17 rumah yang di sini.
Itu milik perorangan dan data pun kami belum manifest data perorangannya belum kita dapatkan.
Jadi masih simpang siur datanya.
Makanya sekarang kami akan melaksanakan penyisiran lebih lanjut bersama dengan Basarnas dan anjing pelacak dari Jakarta Rescue.
Kita mengklirkan ini apabila nanti ada perkembangan.
Akan kita tentukan lagi.
Strategi apa untuk hari ini untuk mengefektifkan proses pencarian ini, Pak?
Untuk strategi hari ini kita gunakan anjing pelacak dan mungkin alat berat juga kita turunkan untuk menggalikan puing-puing atau siapa tahu ada korban yang tertimbun di puing-puing tersebut.
Saya melihat di sini medannya bisa dikatakan cukup sulit untuk tim gabungan untuk melakukan.
Kita lihat begitu puing-puing ini begitu banyak dan sangat hancur porak-poranda seperti ini.
Bisa harus dilakukan oleh masing-masing personil ini untuk bisa benar-benar, karena tadi saya mendengar dari briefing juga bahwa koordinasi sangat diperlukan untuk melakukan pencarian ini.
Ya, jadi kita nanti akan berusaha, walaupun cuaca kita kurang mendukung ini, masih gerimis hujan, dan anjing pelacak juga mungkin kalau hujan agak sedikit kurang efektif.
Ya, mungkin nanti kita dengan sedikit-sedikit kita bertahap kita sisir.
Ada target berapa lama waktu yang akan dihabiskan?
Untuk mencari pencarian di titik ini?
Untuk target kita masih belum tahu targetnya karena mungkin cuaca juga yang jadi kendala.
Kita targetkan untuk hari ini mungkin sampai nanti jam 4 sampai berapa rumah saja, mungkin bisa 5 atau 10 rumah yang kita sisir.
Terkait dengan manifest, Bapak menyebutkan tadi belum ada kepastian jumlah dari kemungkinan adanya korban yang masih tertimbun atau mungkin masih belum ditemukan di titik ini.
tapi ada diduga kurang lebih
ada diduga kurang lebih
Ada berapa kalau kita tahu dari pemilik sendiri belum menyebutkan angka jumlah orang yang masih ada ataupun yang menginap saat peristiwa itu terjadi.
Ya, betul. Tadi kami juga sudah menanyakan kepada yang ada di sini.
Jadi tadi ada juga pemiliknya, dia bilang katanya satu rumah itu ada 12 orang.
Tapi untuk menentukan manifestnya dia belum berani menentukan apakah dia selamat atau terkena, kita belum tahu juga.
Saya ulangi lagi, berarti satu rumah yang ada di atau satu villa ini di Masing ini ada berapa villa di sini semuanya, Pak?
Villa dan satu villa ini ada 12 orang mengisi seperti itu.
Dari hari pertama pencarian dari titik ini sudah ditemukan berapa?
Kalau untuk hari pertama itu sekitar 20 orang.
Orang kita temukan seperti itu.
Dan ini bisa dikatakan untuk lanjutan karena memang masih diperkirakan, diduga masih ada yang tersisa seperti itu.
Pak Rudi, kita berharap memang proses pencarian akan berjalan lancar meskipun dalam kondisi cuaca yang bisa dikatakan kurang bersahabat pada hari ini.
Selamat bekerja, Pak.
Yuda, demikian tadi perbincangan saya dengan Letu Rudi Hartono yang saat ini mengomandoi tim personil gabungan yang nantinya akan melacak ataupun mensisir daerah tempat saya berdiri sekarang ini, yaitu di Hotel Mutiara Carita.
Anda bisa masih lihat saksikan apa yang di kondisi di sini memang begitu porak-poranda yang sangat sangat susah sekali medannya untuk dilakukan pencarian.
Bisa dikatakan masih alat sederhana dengan menggunakan tangan dan kayu seperti itu nantinya akan digunakan.
Heavy equipment ataupun eskavator yang akan didatangkan. Memang jarak lokasi untuk ke jalan utama di sini bisa dikatakan tidak terlalu jauh sehingga memang akan mudah untuk mendatangkan alat bantuan yang nantinya akan terus dilakukan.
Tadi memang titik ini menjadi titik yang cukup banyak ditemukan jenazah pada hari pertama, Yuda. Tadi seperti yang disampaikan oleh narsum kita, namun kita lihat nanti apakah pencarian ini yang diduga masih ada yang tersisa korban yang masih belum ditemukan di sini.
Roni, tadi kalau Anda katakan memang kondisi
Kerusakannya cukup masif, banyak bangunan porak-poranda sehingga menyulitkan tim SAR maupun tim gabungan untuk mencari korban yang dimungkinkan masih di sana.
Roni bisa memberikan pandangan atau bisa menunjukkan kepada kami di studio maupun di rumah seperti apa kondisi hotel ataupun Villa Mutiara di kawasan Carita, Roni.
Mungkin di sebelah kanan kiri Anda mungkin tim liputan bisa membantu untuk memberikan suasana di sana.
Oke, saya akan tunjukkan kepada Anda dan juga pemirsa Yuda di sebelah sana.
Anda bisa saksikan itu dari arah pintu masuk. Kalau tadi kalau Anda melihat ada kendaraan-kendaraan yang parkir di sana.
Pintu masuk dari jalan utama menuju ke villa-villa ini berdiri itu ada kurang lebih sekitar 500 meter dari jalan utama, jalan raya Pantai Carita.
Nah, di titik parkir tersebut inilah sudah ada banyak sekali villa-villa yang terbangun.
Tadi kalau kita lihat apa yang disampaikan oleh Bapak Rudi menyebutkan ada sekitar 17.
Bangunan villa yang Anda saksikan masih ada di sebelah sini sudah jatuh, namun di sebelah kiri sana masih ada yang terbangun cukup kokoh bisa dikatakan.
Luasnya kurang lebih ada sekitar 50 kali 50 meter yang bisa dikatakan cukup luas.
Ini villa-villa yang biasanya diisi oleh keluarga.
Tadi Anda bisa dengarkan bahwa masing-masing villa ini biasanya diisi oleh sekitar 12 orang.
Nah, villa ini berjarak antara satu villa ke villa yang lain itu sekitar 5 meter saja atau sekitar 10 meter.
Kalau kita lihat dari bibir pantai, mungkin terlihat di sini karena kita posisinya tertutup dari bibir pantai.
Kalau di sebelah sana Anda saksikan jaraknya hanya sekitar 20 meter ke bibir pantai.
Nah, bibir pantai di sebelah sana pohon-pohon kelapa yang Anda saksikan itu sudah menuju sangat menjorok ke pantai.
Yang kalau kita lihat ombak memang terus begitu gelombangnya cukup tinggi karena memang cuaca mempengaruhi sedikit gelombang yang ada pada hari ini.
Nah, kalau kita lihat juga ada bangunan yang sudah hancur.
Yang mungkin menjadi tempat terjangan pertama saat tsunami itu terjadi.
Nah, kalau kita lihat dari sekian banyak villa ataupun 17 villa yang ada di sini juga masing-masing kan memiliki tempat-tempat kantong-kantong parkir di depannya sendiri.
Di mana kalau kita lihat ada kendaraan-kendaraan tadi juga yang sudah terseret sehingga dalam kondisi-kondisi yang sudah menumpuk dengan ranting-ranting pohon.
Dan juga kondisi kendaraan kendaraan yang sudah hancur.
Bahkan juga ada jet ski yang kita lihat juga sempat menyangkut di ranting pohon.
Yang juga terbawa atau terseret dengan air tsunami seperti itu.
Nah, kondisi ini memang cukup bisa dikatakan berat karena untuk menyisir kondisi seperti ini dalam kondisi yang banyak sekali reruntuhan pepohonan dan lain sebagainya.
Tentunya banyak tadi kita melewati dari titik depan hingga ke titik saya berdiri sekarang ini pun harus berjalan pelan-pelan.
Karena cukup membahayakan karena memang kondisi banyak kayu-kayu yang juga dalam kondisi yang basah dan juga ada becek-becek dan lain sebagainya.
Yang membuat kita cukup sulit.
Sulit untuk mencapai medan ini.
Namun bisa dikatakan ini harus dilakukan pencarian tetap dilanjutkan oleh tim gabungan yang saat ini tengah melakukan koordinasi.
Sehingga kita harapkan akan berjalan dengan lancar nantinya, Yuda.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Carita.
Selamat bertugas dan tetap berhati-hati dalam menjalankan tugas bersama rekan-rekan di sana.